Ya pemirsa, ini ada informasi tentang seorang bocah laki-laki berusia 3 tahun.
Yang jatuh ke dalam lubang tiang pancang sedalam 32 meter saat tengah bermain.
Di kawasan Pelabuhan Tanjung Api-Api, Sumatera Selatan, Rabu sore.
Meski sempat berhasil dievakuasi, namun nyawa korban tidak tertolong.
Saat dilarikan ke Rumah Sakit Palembang.
Seorang bocah laki-laki berusia 3 tahun jatuh ke dalam lubang tiang pancang sedalam 32 meter.
Di kawasan Pelabuhan Tanjung Api-Api, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan, Rabu sore.
Peristiwa ini bermula saat korban dan pamannya bermain di lokasi kejadian.
Saat hendak menunggu kapal yang menuju ke Pangkal Pinang berangkat.
Tim Basarnas Kota Palembang sempat mengalami kesulitan mengevakuasi korban.
Lantaran lubang yang terlalu sempit untuk dimasuki petugas.
Setelah beberapa menit, petugas Basarnas akhirnya berhasil mengevakuasi korban.
Dengan menarik korban dengan tali.
Ini kita telah berhasil mengevakuasi korban bersama tim SAR gabungan dari Polsar pukul

Atas nama Kavi, usia 3 tahun setengah, korban tidak sadarkan diri.
Dan dibawa menggunakan ambulan menuju ke rumah sakit.
Usai dievakuasi, korban langsung dilarikan ke rumah sakit Palembang.
Naas, meski sempat mendapat pertolongan, korban akhirnya meninggal dunia.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.